Ruas tol Jakarta Cikampek berpotensi macet parah.
Ruas jalan tol Jakarta Cikampek terpantau macet Jumat dini hari.
Dan arus kendaraan mengular dari arah Cawang menuju Cikampek.
Kemacetan terjadi akibat lonjakan jumlah kendaraan yang melintasi ruas jalan tol.
Libur panjang akhir pekan bertepatan dengan libur Paskah.
Dimanfaatkan warga Jakarta dan sekitarnya untuk mudik atau berlibur.
Ke kota-kota di Jawa Barat maupun Jawa Tengah.
Kemacetan diperparah dengan banyaknya truk kontainer menuju Cikampek.
Diperkirakan arus kendaraan di ruas jalan tol masih ramai hingga Jumat siang.
Arus lalu lintas di sekitar gerbang Tol Cikopo di ruas jalan Tol Cikopo Palimanan Cipali.
Mulai meningkat pada Kamis malam.
Ya, arus lalu lintas padat di sejumlah titik membuat perjalanan dari arah Jakarta
Menuju gerbang tol Cikopo memakan waktu hingga 4 jam.
Antrean panjang kendaraan terlihat di pintu masuk gerbang tol Cikopo.
Tepatnya di wilayah Cempaka, Purwakarta, Jawa Barat menuju ruas tol Cikopo, Palimanan, Cipali.
Kendaraan didominasi kendaraan pribadi berplat nomor Jakarta.
Terus mengular hingga mencapai beberapa kilometer.
Beberapa pengendara mengaku kepadatan sudah mulai terasa sejak di wilayah Jakarta dan Bekasi.
Untuk sampai di gerbang tol Cikopo, mereka butuh waktu 4 jam.
Biasanya hanya butuh waktu 2 jam. Cempaka Putih mau ke Bumiayu. Bumiayu. Mudik. Iya. Kejebak macet tadi di mana aja, Pak? Ya, mulai dari UKI sampai ini, sampai Cikarang. Berapa lama bisa nyampe sini? 4 jam. 4 jam? Iya. Biasanya? 2 jam. 2 jam? Iya. Sekitar 15 sampai 20%.
Peningkatan dari hari-hari biasa. Ya, ini peningkatan.
Ini menjelang long weekend ya Mas ya, karena besok hari Jumat, Sabtu, Minggu kebetulan libur, jadi otomatis terjadi peningkatan.
Arus lalu lintas menuju Tol Cipali diperkirakan semakin padat pada hari Jumat.
Dian Firmansyah, Purwakarta.
Libur Hari Paskah kali ini benar-benar dimanfaatkan warga untuk menikmati liburan panjang yang jatuh selama 3 hari.
Ya, ribuan warga memadati stasiun kereta api di Purwokerto, Jawa Tengah.
Sejak Kamis pagi, ribuan calon penumpang kereta api memadati stasiun kereta api Purwokerto, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah.
Libur Hari Paskah kali ini benar-benar dimanfaatkan warga untuk menikmati liburan panjang selama 3 hari.
Kebanyakan mereka ingin menikmati libur panjang dengan berkunjung kepada keluarga di luar kota.
Mau pulang ke Klaten Solo, Pak.
Satu minggu yang lalu.
PT KAI menyatakan tiket kereta api komersil untuk semua jurusan sudah habis terpesan hingga tanggal
Namun untuk mengantisipasi lonjakan penumpang, PT KAI sudah menyediakan satu rangkaian kereta api tambahan.
Persediaan tiket kereta api untuk liburan long weekend ini sudah habis semua ya, baik dari Jakarta maupun dari Bandung.
Kemudian kita juga jalankan kereta api tambahan ya, Argo Dwipangga tambahan.
Untuk mengantisipasi lonjakan penumpang.
Selama liburan panjang kali ini,
PT KAI tidak menaikkan harga tiket.